Gue masih ingat sih, ada orang yang berkoar-koar.
Tapi kok kayak ada aura-aura perpecahan ya?
Lo gak usah jadi kompor, bisa?
Mending jujur ya sama gue.
Ini pasti bukan gara-gara idol lo itu kan?
Nangis kejer kayak gini.
Pacar gue selingkuh, Sha.
Lo tau dari mana, Ra?
Gue lihat buktinya sendiri.
Oh, Rara keceplosan lagi.
Lo udah ngomong sama Rifki soal pembahasan kita semalam?
Fah, please bujukin Rifki.
Untuk serahkan jabatan ketua OSIS ke
Kalau Rifki mau damai sama gue.
Gue udah bujuk Rifki untuk jauhin Michelle.
Dan soal jabatan ketua OSIS, gue gak mau ngatur hidup Rifki.
Ya gue takut persahabatan gue sama Rifki rusak.
Dan Rifki juga bakal salah paham sama lo.
Ya udah lupain aja.
Lo jangan bilang siapa-siapa ya.
Gue kasih lo waktu cerita sama gue.
Dalam hitungan ketiga.
Satu, dua. Shell, dua.
Jangan bilang siapa-siapa ya.
Gue gak mau nasibnya kayak Ani sama Budi dihukum di lapangan.
Gak apa-apa kok.
Cuman gue aneh aja kok bisa.
Ih, bete deh.
Jadi gimana, dari kapan?
Kok gak cerita-cerita ke aku sih?
Gak apa-apa, gue support lo kok.
Lagian juga gak pernah peduli sama aturan mereka.
Ya udah, mendingan sekarang kita belajar buat ulangan kimia nanti.

Ih.
Kan ada matahari, bisa dijemur.
Udah deh.
Iya, Michelle. Iya, air mata jangan sampai ke buku.
Kalau ada apa-apa cerita.
Apa pun itu.
Katanya mau ke kantin.
Udahlah, Bel.
Tunggu aja dulu.
Kayaknya dia nggak jadi kantin deh.
Karena Michelle nggak mau diajakin.
Kok lo jadi ngebet banget sih Aldino?
Terus akhir-akhir ini dia gak bareng kita karena.
Ya, terlalu sibuk ngurusin Michelle.
Lo tuh suka ya sama Aldino?
Udah lah, Bel.
Itu aja lo gugup kayak gitu.
Emang ketara banget ya.
Ya jelas lah.
Ya kan lo sendiri tahu.
Sampai ngebet banget gitu lagi.
Ya kali gue cinta sendiri.
Emangnya lo sukanya dari kapan?
Lo kenapa, Bel?
Gue udah minum.
Minum dulu ya.
Ini gue udah roti.
lo makan dulu ya
Nggak apa-apa.
Enggak apa-apa, Bel.
Lo tuh kayak gini karena lo belum makan.
Udah lama banget gak ada orang yang se-care ini sama gue.
Bel, kok lo tuh gak bilang ke gue sih?
Kan kalau ada gue bisa temenin.
HP lo aja yang gak aktif.
Ya sorry, gue kan gak tahu.
Cuman ya next kalau ada apa-apa.
Lo wajib banget bilang ke gue.
Kan lo sahabat gue tuh pasti selalu ada lah buat lo.
Sama-sama.
Eh, tapi gini ya.
Gue saranin ya.
Lo tuh perjuangin.
Karena setau gue si Riva tuh anak IPS.
Aduh, dia tuh dari dulu naksir banget sama Aldino.
Dan sampai sekarang dia belum move on.
Ya ampun, gue baru tahu info ini.
Mulai sekarang gue makin semangat untuk perjuangin perasaan gue.
Kalian udah selesai makan?
Hai, belum kok.
Kamu mau pesan apa?
tuh aku mau pesen aja
Gak usah.
Cie, jajan banyak nih kayaknya.
Nadif pasti masih bete sama gue.
Karena kejadian di kafe waktu itu.
dia udah selesai makan
Nadif, jangan cemberut kayak gitu loh.
Mau gue traktir gak?
Ya, udah pada pesen ya kalian ya?
Baru Farel mau traktir.
Eh, malahan ya.
Katong pindah saja ke kafe belakang.
Atau di tongkrongan sebelah sana.
di tongkrongan sebelah sana
Lu masih baper aja ya?
Udah sih, mau sampai kapan kayak gini?
Beta rasa beta punya mulut ini.
Sudah sangat lelah untuk menjelaskan ya.
Beta lebay atau baper.
Tapi satu, setelah beta pikir-pikir ini.
Lebih baik ale punya waktu itu.
Jangan terlalu habisin untuk pikirin beta.
Karena beta tidak membutuhkan itu.
Ale mangarti itu to?
Gue masih inget sih.
Ada orang yang berkoar-koar.
Tapi kok kayak ada aura-aura perpecahan ya?
Lo gak usah jadi kompor, bisa?
Udah, harusnya tuh lo gak usah ikut campur, tau gak sih?
Lo mau kena masalah lagi, hah?
Iya, jangan sampai kena hukum lagi loh.